Sementara itu patroli laut terus dilakukan Kepolisian Perairan dan Udara Polres Karangasem di perairan Karangasem, Bali.
Patroli dilakukan untuk memastikan keamanan delegasi dan kepala negara yang mengikuti KTT World Water Forum atau WWF ke-10 di Nusa Dua Badung, Bali.
Polisian Perairan dan Udara Polres Karangasem Bali melakukan patroli laut di seputaran Pelabuhan Padang Bayi, Kecamatan Manggis hingga perairan Selat Lombok.
Kapolres Karangasem menjelaskan patroli dilakukan guna memastikan keamanan di wilayah perairan Karangasem untuk mendukung perhelatan KTT WWF ke-10 di Denpasar.
Mengingat Karangasem merupakan wilayah penyangga yang memiliki pintu masuk Bali bagian timur.
Kegiatan patroli akan dilakukan secara intensif dan diperketat selama pelaksanaan WWF di Nusa Dua yang digelar selama satu minggu.
Ya, kegiatan ini juga untuk mendukung dan memastikan keamanan dalam pelaksanaan perhelatan besar KTT ke-10 ya, WWF yang ada di Denpasar.
Saudara, untuk mengetahui seperti apa kesiapan KTT WWF ke-10.
Langsung kepada jurnalis Kompas TV Aris Sianipar yang kini berada di Badung, Bali.
Bagaimana pengamanan kedatangan delegasi yang akan menghadiri KTT WWF?
Baik Mario dan juga saudara, melaporkan langsung dari Nusa Dua, Badung, Bali.
Tempat kawasan gelaran World Water Forum atau Forum Air Sedunia yang ke-10 yang diadakan di Bali.
Dan saudara, hari ini masuk hari kedua di mana World Water Forum ini sudah digelar.
Dari kemarin adanya penyambutan dari delegasi-delegasi yang sudah hadir ke Bali untuk mengikuti World Water Forum.
Dan hari ini masih adanya kedatangan-kedatangan dari delegasi pejabat setingkat menteri dan juga kepala negara yang akan menghadiri.
Dan tentunya ada banyak sekali pihak yang menyukseskan World Water Forum ini.
Salah satunya ketika kita berbicara tentang KTT, berarti kita berbicara tentang pengamanan yang ketat.
Dan pengamanan tersebut dilakukan oleh salah satu instansi, yaitu instansi Polri.
Dan saat ini saudara, ketika kita bicara tentang pengamanan,
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Brigjen Pol Raden Slamet Santoso selaku Kasatgas Walro Lakir Pos Ops Puri Agung 2020.
Dan juga sekaligus Dirgakum Korlantas Polri.
Baik, bagaimana kabarnya Bapak untuk mengamankan?
Baik, Bapak, ini sebelumnya bisa disampaikan dulu sedikit kepada pemirsa di rumah.
Sebenarnya tugas dari Walolakir itu seperti apa, Bapak?
Ya, sebagai tugas pokok dari Satgas Walrolakir.
Pada operasi Puri Agung tahun 2024 terkait pengamanan World Water Forum ke-10 tahun 2024 ini adalah memastikan keamanan dan kelancaran.
Dari seluruh delegasi, baik itu dari bandara kedatangan ke tempat-tempat akomodasi maupun dari tempat akomodasi ke venue-venue yang ada di main event maupun di side event.
Itu yang harus kita selenggarakan untuk keamanan dan kelancaran dari tamu-tamu negara ini.
Oke, baik Bapak, ini terkait dengan KTT Bapak, banyaknya delegasi dari mancanegara Bapak.
Untuk dari Satgas Bapak sendiri, itu seperti apa strategi pengawalan dan juga armada yang dikerahkan dan juga personil Bapak tentunya?
Dalam mengamankan World Water Forum yang notabene masih akan berlangsung sampai tanggal 25 nanti, Bapak.
Ya, jadi dari Satgas Walrolakir.
Siapkan dengan mengerahkan 2.446 personil yang terdiri dari Subsatgas rute, Subsatgas pengawalan, kemudian Subsatgas parkir.
Kemudian juga kami mengerahkan hampir 300 kendaraan.
Kendaraan baik itu listrik maupun fosil.
Itu semua untuk memastikan jalannya perhelatan ini dengan baik.
Kami juga menambah dengan tim.
Ada tim patroli urai, kemudian tim TAA, Traffic Accident Analysis.
Dan kami juga menambah dengan tim rekayasa lalu lintas.
Karena kita tahu bersama bahwa di jalur lalu lintas di Bali ini jalannya tidak terlalu luas.
Sehingga kapasitas jalannya harus kita perbanyak rekayasa.
Supaya semua kegiatan masyarakat, baik itu kegiatan masyarakat, kegiatan keagamaan,
Bisa berjalan dengan simultan.
Tidak mengganggu kegiatan masyarakat lainnya.
Baik Bapak, berarti bisa dibilang strategi yang sudah dipersiapkan oleh Satgas Walrolakir di Operasi Agung 2024 ini sudah matang sekali ya Bapak ya.
Dan itu semua kami kendalikan dari posko.
Posko Command Center yang ada di Tragia.
Dan itu terkonek dengan posko Polri yang ada di
Sehingga seluruh pergerakan dari tamu-tamu delegasi, tamu-tamu negara itu akan terkonek dengan petugas yang ada di sana.
Di mana di dalam posko itu kami sudah menggunakan aplikasi CCTV dan aplikasi K3i.
Yaitu untuk mengetahui keberadaan dari personil yang berada di lapangan, yang mengawal, dan CCTV yang memonitor situasi arus lalu lintas yang ada di sekitarnya.
Dan mudah-mudahan itu semua dari kemarin kita sudah simulasikan, kita sudah latihkan, dan hari kemarin sudah terlaksana dengan baik sampai tadi malam.
Hari ini juga kegiatan yang paling pokok hari malam ini nanti adalah welcoming dinner di GWK.
Itu sudah kita persiapkan dengan baik.
Bapak, untuk terkait dengan untuk baik Bapak, untuk terkait dengan
Teknologi, keterampilan dan spesifikasi nih Bapak untuk di Satgas Walrolakir sendiri Bapak.
Ya, selain tadi di dalam command center itu terdiri dari aplikasi Smart City.
Itu CCTV yang ada di kami, kami sudah memasang CCTV yang bersifat FR, ya, face recognize.
Sehingga itu untuk mengantisipasi kejahatan-kejahatan di bidang lain.
Dan itu terkonek langsung dengan pos.
Command center yang ada di ITDC.
Karena sebagaimana arahan dari pimpinan kami, dari Bapak Kapolri, Bapak Kakorlantas, dan Kabaharkam.
Selaku Kaops itu sudah menunjukkan bahwa kita harus memberikan pengamanan yang maksimal, optimal.
Karena ini adalah tanggung jawab dari negara.
Negara sehingga Indonesia atau Bali itu dapat lebih baik dalam menyelenggarakan hal-hal.

Bapak mungkin atas waktunya sudah mau diwawancara terkait pengamanan.
Baik, saudara, itu tadi hasil wawancara saya bersama dengan Brigjen Pol Raden Slamet Santoso.
Selaku Kasatgas Walrolakir Operasi Agung 2024 serta sebagai Dirgakum Korlantas Polri.
Dan juga saudara, dari Satgas Walrolakir sendiri sudah menyiapkan berbagai jenis pengamanan dan sistem keamanan.
Yang canggih. Kembali ke Mario di studio.
Ya, kita harap pengamanannya berjalan baik dan nantinya main event WWF ke-10 di Bali bisa berjalan dengan lancar.
Terima kasih Arsianipar, selamat bertugas kembali.